Video pengusiran seorang perempuan yang memiliki dua suami viral di media sosial.
Diketahui peristiwa ini terjadi di Kampung Sodong Hilir, Desa Tanjung Sari, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Mengutip detik.com, perempuan berinisial NN ini diusir warga.
Lantaran ketahuan memiliki dua suami.
Namun pernikahannya yang kedua dilakukan secara siri dan diam-diam tanpa sepengetahuan suami pertama.
Warga pun geram dan mengusir NN dari kampung, bahkan seluruh pakaiannya dibakar.
Pada detik.com, Kapolres Cianjur AKBP Doni Hermawan menyatakan bahwa kasus ini tidak berlanjut ke jalur hukum.
Masalah ini telah diselesaikan secara musyawarah di mana suami kedua NN bersedia memberikan uang ganti rugi kepada suami pertama sebesar 10 juta.
Sementara itu, kepolisian akhirnya mengungkap motif aksi keji NU pelaku pembunuhan Dini Nurdiani
Yang sempat dikabarkan menghilang 2 pekan lebih sejak 26 April lalu usai berpamitan untuk buka puasa bersama.
Dari hasil pemeriksaan polisi, pelaku mengaku bahwa korban merupakan selingkuhan sang suami.
Pelaku mengaku geram dan cemburu usai membaca percakapan WhatsApp antara sang suami dengan korban.
Di mana suaminya akan menceraikannya usai Lebaran.
Ada modus lain, yaitu ya karena memang istrinya tahu ada percakapan dia mau diceraiin sehabis Lebaran.
Ada penyesalan, namun.

Pelaku menjebak Dini dengan mengajaknya buka bersama di kawasan Taman Mini, Jakarta Timur pada 26 April lalu.
Setiba di Taman Mini, pelaku kemudian membawa korban ke sebuah kawasan perumahan di bilangan Cibubur, Bekasi.
Di lokasi itulah pelaku menghabisi nyawa korban dengan sejumlah luka tusuk.
Suami pelaku kini masih berstatus saksi dalam kasus pembunuhan ini.
Sementara tersangka akan dikenakan pasal 340 Junto 338 KUHP tentang pembunuhan berencana.
Tim Liputan CNN Indonesia.